Sembilan pasangan bukan suami istri Selasa malam terjaring razia yang digelar Satpol PP dan polisi di sejumlah losmen dan rumah kos di Surabaya.
Operasi ini sengaja digelar untuk mengantisipasi praktek prostitusi terselubung yang kerap memanfaatkan rumah kos dan losmen.
Petugas kepolisian bersama Satpol PP Selasa malam memeriksa satu persatu kamar sebuah losmen di Jalan Cimanuk, Surabaya.
Hasilnya petugas mendapati dua pasangan muda-mudi berada dalam satu kamar tanpa ikatan resmi.
Saat razia berlangsung, seorang pria sempat melawan petugas karena menolak dibawa ke kantor polisi.
Razia kemudian berlanjut ke rumah kos di Jalan Gunung Sari, Wonokromo.
Di tempat ini lima pasangan tak resmi terkena razia karena tidak memiliki surat keterangan tinggal sementara.
Dalam razia ini, sebanyak 9 pasangan dibawa ke kantor polisi untuk mendapatkan pembinaan lebih lanjut.
Ya, pada razia malam hari ini di beberapa homestay maupun wisma, kita amankan 19 orang atau 8 pasangan sebagai pasangan yang tidak sah.
Selanjutnya kita bawa ke Mapolsek dan koordinasi dengan Satpol PP untuk guna proses lebih lanjut.
Razia rumah kos dan losmen sengaja digelar untuk mengantisipasi kriminalitas.
razia rumah kos dan losmen sengaja digelar untuk mengantisipasi praktek prostitusi terselubung
Yang kerap memanfaatkan tempat tinggal umum.
Lukman Rozak, Surabaya.